Mengantarnya ke sekolah bersama-sama. Dan malam ini kita mempersiapkan semuanya sama-sama.
Udah besar anakmu, Al. Cari apa, Kak? Cari penghapus pink, Sus. Penghapus pink? Iya. Kan ini udah ada satu di sini. Emang dua-duanya mau dibawa? Iya. Wah, Kakak taruh mana? Kenapa? Din, ini apa Rena nyari penghapus.
Sini, sini, sini. Nyampul buku. Sini, biar aku aja ngerjain. Itu, tuh. Baju sekolah Rena udah disetrika belum? Oh iya, udah dicuci sih, cuman belum gue setrika. Oh, udah.

Sayang, Oma pasti akan anterin Rena. Sekalian Oma mau lihat sekolah kamu seperti apa, ya. Mama istirahat, Ma. Aku masih mau nemenin Rena dulu. Yaudah kalau gitu.
sini eh sambil tidur dong
Barang ini ke tasnya Reina, oke? Oke. Aduh, kamu tuh sama sekali kayak mama. Mau tahu nggak kenapa? Sini.
Mama ceritain. Sini. Ayo, sambil tidur. Mama dulu pas waktu masih kecil sambil tiduran dong. Biar mama gendong.
Bener sayangku? Good. Ya. Dulu pas mama masih seumuran kayak Reina.
Mama tuh excited banget, seneng banget.
Kalau misalkan hari pertama sekolah.
Ketemu sama temen temen baru.
Guru baru, suasana baru.
Berarti bukan aku aja ya yang semangat.
Nanti Rena akan ngerasain.
Kalau misalkan Rena.
Dapat libur yang panjang.
Nanti Rena akan cerita ke teman-teman Rena.
Rena ke mana aja.
Dan Rena pasti akan kangen sama teman-teman Rena.
Cerita depan kelas, mah.
Bisa cerita depan kelas.
Atau cerita sama teman-teman Reina.
Kalau Rena punya PR banyak.
Pasti nanti minta bantuan sama mama.
Udah gede nih anak mama ini nih.
Terus nanti pas sudah mau nikah.
Semoga mama nemenin terus ya.

Pasti ada dalang dari semua ini.
Gak mungkin ini semua kebetulan.
Karena nggak akan mungkin.